Bawaslu DKI Jakarta bersama Bawaslu Kota Jakarta Pusat.
Tengah menginvestigasi temuan ribuan formulir C1.
Sejumlah kabupaten di Jawa Tengah dari sebuah mobil.
Yang terjaring operasi lalu lintas di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Ketua Divisi Hukum dan Penanganan Pelanggaran Bawaslu DKI Jakarta.
Puadi menjelaskan temuan ribuan formulir C1 itu didapat.
Pada saat polisi sedang mengadakan operasi lalu lintas.
Di kawasan Menteng, Jakarta Pusat pada Sabtu kemarin.
Pada dua kotak tersebut tertulis nama pengirim Moh Taufik Seknas Prabowo Sandi.
Yang ditujukan kepada Bapak Toto Utomo Budi Santoso, Direktur Satgas BPNPS.
Lantas temuan tersebut, pihak Bawaslu DKI bersama Bawaslu Jakarta Pusat.
Langsung melakukan investigasi keaslian formulir C1.
Serta untuk mengetahui apakah ada unsur pidana yang dilakukan pengemudi.
Yang membawa formulir C1.
Dalam proses investigasi ada jumlah.
Ya. Kebetulan.
Dalam dua kardus itu, yang pertama ada kardus pertama jumlahnya itu 2.000.
Kardus putih, kemudian kardus coklat ada.
Kemudian juga ada dua map ya.
Map yang pertama yang ada jumlah C1-nya itu 100.
Kemudian map yang kedua jumlah C1-nya ada 18.